Aksi solidaritas atas kekerasan seksual yang dialami oleh seorang mahasiswi Universitas Gadjah Mada saat melakukan kuliah kerja nyata tahun 2017 lalu digelar di tengah kampus Fakultas Ilmu Sosial dan Politik.
Kasus kekerasan seksual ini bukan kali ini saja terjadi di UGM.
Sebelumnya kasus serupa juga pernah dialami oleh mahasiswi Fisipol UGM.
Aksi pukul kentongan dan membunyikan peluit ini adalah aksi solidaritas atas kekerasan seksual yang dialami seorang mahasiswa Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Gadjah Mada yang penyintasnya disimbolkan dengan nama Agni.
Kekerasan seksual terjadi saat melakukan kuliah kerja nyata atau KKN pada pertengahan tahun lalu di Pulau Seram, Maluku.

Pelakunya diduga adalah mahasiswa Fakultas Teknik yang saat ini akan diwisuda.
Solidaritas kita Agni ini juga diberikan dengan cara memberikan tanda tangan sebagai bentuk dukungan kepada penyelesaian kasus ini.
Koordinator aksi menuturkan aksi ini telah mendapat persetujuan dari penyintas.
Di sini kami ingin menyatakan bahwa urgensi ini, bahwa tuntutan ini, bahwa keseriusan untuk merespon kasus kekerasan seksual juga datang dari dalam UGM.
UGM.
Dan kami ingin UGM sebagai institusi pendidikan memiliki perspektif yang berpihak pada korban, memiliki tanggung jawab yang jelas dan tegas terhadap kasus-kasus kekerasan seksual.
Termasuk kasus Agni yang hari ini mendapatkan momentumnya untuk dipedulikan oleh banyak orang.
Dekan Fisipol UGM Erwan Agus Purwanto memberi dukungan atas aksi solidaritas ini dengan ikut membunyikan kentongan dan membubuhkan tanda tangan.
Menurut Erwan, pihaknya sudah menerima kasus ini pada akhir 2017.
Ia mendorong kasus ini dibawa ke ranah hukum. Yang paling penting adalah menahan jangan sampai pelaku ini bisa mengikuti wisuda atau sudah diluluskan sebelum.
Kasus ini dituntaskan ya secara etika, tata peraturan rektor tentang etika, dan tentu yang lain lebih tinggi dari itu tentu saja akan dibawa ke ranah hukum. Kasus kekerasan seksual ini muncul pertama kali setelah Badan Penerbitan Pers Mahasiswa atau BPPM Balairung menurunkan tulisan berjudul Nalar Pincang UGM atas kasus perkosaan yang dimuat 5 November.
Kasus ini ditemukan secara tidak sengaja ketika mereka sedang membuat laporan tentang KKN.
Laporan yang berubah menjadi reportase investigasi ini sempat menemui jalan buntu.
Banyak pihak yang menghindar, yang tidak mau diwawancara.
Akhirnya kemudian kami ya, sebisa mungkin melakukan investigasi yang dilakukan dengan berbagai cara gitu.
Akhirnya ya ini bisa ditulis pada November ini untungnya.
Untungnya sebelum katakanlah yang diduga atau HS ini, pelaku HS ini belum wisuda gitu.
Bukan kali pertama ini saja kasus kekerasan seksual menimpa mahasiswa Fisipol UGM.
Pada 2015, seorang mahasiswi mengaku mendapat kekerasan seksual dari seorang oknum dosen Fisipol.
Kasus ini berhenti setelah dosen ini dibebas tugaskan dari kegiatan mengajar dan membimbing skripsi.
Namun hingga kini, UGM tidak pernah membawa kasus-kasus ini ke ranah hukum dan memilih menyelesaikannya secara internal.
Hendrawan Setiawan, Sleman.
Langsung saja kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia,
Ada Hendrawan Setiawan di Yogyakarta.
Hendrawan, selamat malam.
Informasinya ini bukan kali pertama.
Dugaannya sudah banyak kasus seperti ini.
Sudah beberapa kali.
Ini artinya jadi puncak protes mahasiswa terhadap aksi atau kekerasan seksual terhadap mahasiswi di sana.
Ada aksi protes di sana sampai saat ini malam ini saya lihat di belakang Anda masih berjalan.
Sepanjang hari ini seperti apa?
Yang disuarakan apa saja?
Ya, Puspa, memang benar bahwa di belakang saya ini masih ada aksi solidaritas dukungan terhadap penyintas yang menjadi penyintas kekerasan seksual.
Yang terjadi dalam KKN yang terjadi di Pulau Seram, Maluku pada pertengahan 2000.
Dan aksi ini tidak hanya diikuti oleh mahasiswa yang saat ini berkuliah di sini, namun juga ada alumni, dosen, dan juga tadi ada dekan Fisipol UGM juga.
Ikut membubuhkan tanda tangan dan ikut memukul kentongan tanda adanya kekerasan atau desakan untuk menyelesaikan kasus ini seadil-adilnya.
Dan dukungan ini tidak hanya berasal dari aksi di sini saja, namun ada beberapa dukungan lewat media sosial yang saat ini jumlahnya bisa mencapai lebih dari 150 ribu.
Ini saja yang ada di sini sudah ada 1.000 dan masih terus dihitung berapa jumlah akhirnya, saya masih menantikan.
Namun yang pasti dukungan ini terus bergelora dan ini bukan kasus pertama, setidaknya ada dua kasus kekerasan seksual yang pernah terjadi di UGM.
Yang terjadi menimpa mahasiswi Fisipol di tahun 2017 dan di tahun 2015. Hanya pelakunya berbeda.
Ketika di tahun 2017 atau siapa inisial atau nama alias Agni ini pelakunya adalah mahasiswa Fakultas.
Teknik yang saat ini menjadi satu unit dengan lokasi KKN yang bersangkutan.
Sementara di tahun 2015 pelakunya adalah dosen Fisipol UGM yang saat ini sudah dibebas tugaskan.
Dari proses mengajar dan juga dari membimbing skripsi.
Selain itu ia juga dikenai sanksi tidak dibatalkan proses promosi menjadi salah satu kepala pusat studi di UGM, Puspa.
Baik, dari ribuan tanda tangan yang ada di UGM maupun di lini masa.
Begitu dukungan yang hadir.
Respon pihak UGM seperti apa lanjutannya?
Apakah memang dengan tegas mereka akan membawa kasus-kasus ini yang sudah lama ini ke jalur hukum?
Atau seperti apa, Hendrawan?
Kalau bicara ini belum ada satupun kasus kekerasan seksual yang dibawa oleh UGM ke ranah hukum.
Bila kasus ini nanti akan dibawa ke ranah hukum dengan persetujuan penyintas.
Artinya ini adalah kasus pertama.
Kekerasan seksual yang terjadi di UGM yang dibawa ke ranah hukum.
Respon dari UGM saat ini adalah UGM memastikan bahwa pelaku yang saat ini akan menjalani wisuda pada November ini.
Dipastikan dia batal ikut wisuda kali ini.
Dan diperkirakan paling cepat dia bisa mengikuti wisuda 6 bulan ke depan.
Atau saat kasus ini dianggap selesai.
Nah, bagaimana kasus ini dianggap selesai tentu masih menjadi pembicaraan tim investigasi independen yang saat ini dibentuk oleh UGM.
Karena yang menjadi isu dalam aksi yang saat ini terjadi di belakang saya adalah ketika sanksi itu diberikan kepada pelaku.
Apakah ini juga mendapatkan kerelaan dari penyintas?
Karena sekali lagi bila kita melihat kasus-kasus kekerasan, terutama kasus kekerasan seksual.
Maka penyintas selalu menjadi pihak yang harus menjadi pertimbangan utama daripada tentu saja pelaku.
Karena kerelaan penyintas ini dan kesedihan dari penyintas.
Ini yang menjadi perhatian paling utama dalam penyelesaian kasus ini.
Dan pihak dekan atau dekan Fakultas Ilmu Sosial dan Ilmu Politik Universitas Gadjah Mada juga menyatakan selain masalah administrasi.
Dia juga mendorong supaya kasus ini bisa dibawa ke ranah hukum.
Dengan adanya sanksi yang diberikan dan juga ada bantuan investigasi.
Semoga kasus ini bisa cepat terkuak, bisa cepat terselesaikan begitu.
Terima kasih, Hendrawan.
Setiawan, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Yogyakarta.